Ini tentang kontes mobil hemat energi tahun 2017 yang berlangsung di Surabaya selama 3 hari.
Tim tuan rumah dari Institut Teknologi 10 November Surabaya dan Universitas Indonesia keluar sebagai juara untuk dua kategori berbeda.
Para pemenang akan menjadi wakil Indonesia di kompetisi mobil hemat energi tingkat internasional.
Mobil-mobil hemat energi karya anak negeri ini telah melalui kontes selama 3 hari.
Puncaknya berlangsung pada hari Sabtu.
Dua kategori utama yang dilombakan dalam kontes ini adalah kategori Urban Concept dan kategori Prototype.
Mobil dengan kategori urban konsep diproyeksikan menjadi mobil yang dapat dikendarai di perkotaan.
Pemenangnya adalah tim tuan rumah, tim Sapu Angin dari Institut Teknologi 10 November.
Sedangkan untuk kategori prototipe dimenangkan tim Naku Lahore dari Universitas Indonesia sebagai mobil teririt dalam kontes kali ini.
tim menyiapkan mobilnya
Menyiapkan mobil selama kurang lebih 3 bulan untuk mendapatkan mobil yang memang kami inginkan.
Entah itu dari sasisnya, bodinya, dari engine-nya, semua sudah kami kalkulasikan dalam desain yang kami manufaktur sendiri dan kami buat sendiri.
Kita di kampus itu memang sudah berlatih terus, terutama tiap hari, tiap minggu itu kita udah test drive, kita test drive dan kita melakukan improvisasi tiap hari dan tiap minggu untuk mencapai yang terbaik.
Pihak Kementerian Riset Teknologi.
Dan Pendidikan Tinggi berharap kejuaraan ini dapat memberikan jalan bagi mahasiswa untuk menyalurkan bakatnya.
Di PKM hasil-hasil program kreativitas mahasiswa itu langsung bisa diterapkan di masyarakat.
Produk-produk yang misalnya karsa cipta, produk-produk kreativitas yang lain, itu juga bisa diterapkan langsung di masyarakat.
Sehingga memang dampak keberadaan perguruan tinggi juga dirasakan oleh masyarakat.
Seluruh pemenang dalam kontes ini akan menjadi wakil Indonesia dalam.
Kontes mobil hemat energi tingkat dunia.
Kahlil Gibran, Surabaya.